Petugas Dinas Sosial dan Satpol PP Kabupaten Kotawaringin Timur, Kalimantan Tengah menjaring sejumlah gelandangan dan pengemis di Kota Sampit.
Bahkan salah seorang pengemis asal luar daerah yang terjaring razia pada bulan Ramadan ini ternyata memiliki mobil dan kartu anjungan tunai mandiri.
Dinas Sosial yang memeriksa isi dan barang bawaan Arif di dalam mobil menemukan SIM A serta kartu ATM milik pria kelahiran 1992 ini.
Arif yang dulunya merupakan pedagang pakaian mengaku hari ini merupakan hari pertamanya mengemis di Sampit.
Selain pengemis, pemilik mobil ini, petugas juga menjaring sejumlah orang lainnya termasuk ibu bersama dua orang anaknya.
Sebelum. Sebelum ya. Punya sendiri ya? Kira-kira hasil minta-minta atau jualan baju itu? Dasar dari orang tua saya dulu. Oh, warisan ya Mas?